Ah, anak sudah pulang.
Aku nggak tahu kok jadinya bakal seperti ini, Wan.
Perempuan. Ya.
Panas, Pak.
Kamu mau kan jadi istri aku?
Wan, kamu tuh yang bener aja dong.
Masa dia lamar aku di warteg sih?
Lagian dengerin ya, Wan.
Aku udah bosen sama kamu.
Dan aku gak bakalan mungkin mau nikah sama kamu.
Karena aku bakal nikah sama orang kaya.
Gak mungkin dong hidup aku bakal melarat, ya.
Payah tau gak?
Eh, kenapa ini?
Eh, mukanya kok ditekuk begini nih?
Wanita yang selama ini Wawan dambakan untuk menjadi istri.
Wawan.
Dia mau nikah sama orang lain, Pak.
Manusia itu memang cuma boleh berencana.
Dia boleh merencanakan apa saja.
Tapi Tuhanlah yang menentukan.
Ya, mungkin memang dia bukan jodoh kamu.
Dan kamu harus ikhlas menerimanya.
Sebenarnya Wawan juga mau ngomong sama Papa.
Kalau Wawan mau ngelanjutin studi Wawan ke luar negeri, Pak.
Itu semua untuk melupain dia, Pak.
Dan kebetulan aplikasinya yang dulu masih berlaku.
Oke. Kapan mau berangkat?
Baiklah, kalau memang itu sudah keputusan kamu.
Terima kasih, Pak.
terima kasih pak
Tinggi di awan akan ku.
Engkau terbang bersama.

Ku takkan jauh, tak akan tinggalkan kau, ku jaga dan ku bawa terbang. Ku takkan jauh, tak akan tinggal.
Sekarang aku udah bisa ngelupain Vicky.
Dan aku siap ngelanjutin hidup aku.
Dengerin ya lo.
Aku tuh bosan sama kamu.
Dan aku gak bakal mungkin mau nikah sama kamu.
Karena aku bakal nikah sama orang kaya.
Rumahku.
Jadi kamu anaknya Pak Rudi?
Kamu istri baru.
Al?
Waalaikumsalam. Papa sudah pulang.
Senang sekali Papa kamu sudah sampai lagi di sini.
Sekolah kamu juga sudah selesai.
Tapi satu hal, Papa mau bilang sama kamu.
Lupakan perempuan itu.
Masih banyak perempuan lain yang cantik.
Kelihatannya papa bahagia ngeliat aku pulang.
Aku nggak mau merusak kebahagiaan Papa.
Jadi aku nggak akan bilang apa-apa soal Rika.
Selama ini Papa nggak tahu.
Dan dia juga gak salah.
Kalian.
aku mau pergi
Dulu ya.
aku mau pergi
aku mau pergi
Kerjaan.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Namanya?
Iya.
Jalan.
kalian pulang dulu ya
Oke, Pak.

Sudah pulang.
Aku nggak tahu kok jadinya bakal seperti ini, Wan.
Mau kan maafin aku?
Wawan itu anak orang.
Dia masih gatel.
aku mau pergi
Dulu.
Aku udah masakin buat kamu.
Ayo silahkan duduk.
Aku harus panggil kamu apa ya?
Aku nggak mau panggil kamu mama atau ibu.
Panggil aja seperti biasanya kayak waktu dulu.
Panggil nama aja.
Kalau pakai sayang juga nggak apa-apa.
Itu nggak akan terjadi, Abah.
Aku nggak bakal bikin Bapak tersinggung.
Dan aku nggak mau ya.
Aku nggak mau hal itu terjadi.
Ya udah kalau gitu terserah kamu manggil aku apa.
Jalan-jalan yuk.
Kamu bakal dosa loh kalau nggak nurut sama ibu.
Walaupun aku ini cuma ibu tiri.
Habis itu baru kita samperin papa kamu di restoran.
Wan, Papa ada berita bagus buat kamu.
Kabar apa, Pak?
Papa akan mengenalkan kamu sama anak kolega Papa.
Jangan, jangan, jangan.
Pa, feeling mama tuh gak enak, Pa.
Mama ngerasa perempuan itu cuma akan melihat hartanya papa aja.
Gak baik buat Wawan, Pa.
Ya kan, Wan? Mending kamu cari yang lain aja, ya.
Pak, maaf Pak.
Bukannya Wawan menolak permintaan Papa.
Tapi kalau untuk saat ini, Wawan cuma fokus sama.
terima kasih wawan
Kan?